Bambang Soesatyo yang akrab dipanggil Bamsoet ini lahir di Jakarta 10 September 19.
Bamsoet juga dikenal aktif dalam berbagai organisasi dan dikenal juga sebagai pengusaha dan politikus.
Sebelum terjun ke dunia politik, Bamsoet memulai karirnya sebagai akuntan publik pada tahun 1999.
Kemudian menjadi editor pada tahun 1985 dan terjun sebagai jurnalis pada tahun 1990.
Semasa kuliah, Bamsoet juga sempat menjual berbagai kebutuhan pokok.
Seperti sayur, bawang merah, telur di Pasar Induk Kramat Jati, Jakarta.
Dan usai lulus dari Sekolah Tinggi Ekonomi di Jakarta, ia mengambil gelar master di Amerika Serikat.
Dan pada 28 Januari 2023, Ketua MPR ini berhasil meraih gelar doktor bidang ilmu hukum dari Fakultas Hukum Universitas Padjadjaran Bandung dengan predikat cum laude.
Langsung saja nih, selamat Pak atas hari ini, hari istimewa karena mendapat gelar doktor ya Pak ya.
Selamat sebelumnya Pak, dan ini bisa diceritain nih Pak gimana perjuangannya, tantangannya karena kerja juga.
Kemudian keluarga juga. Gimana nih Pak resepnya nih Pak?
Yang pertama tentu kita harus pandai mengatur waktu.
Tapi yang lebih penting adalah semangat dan tekad untuk segera menyelesaikan.
Dengan demikian maka semua rintangan dan tantangan pasti bisa kita lewati.
Saluran komunikasi, saluran riset hari ini jauh lebih mudah dibandingkan 20 tahun yang lalu.
Ketika saya juga mau melakukan riset.
Doktor juga filsafat, tapi karena waktu itu kita harus melakukan penelitian perpustakaan di luar negeri.
Karena di sini nggak tersedia. Nah, sekarang ini gampang, kita tinggal di depan layar komputer bisa kita tembus seluruh dunia.
Untuk mencari informasi terhadap apa yang kita butuhkan.
Bapak, tadi saya menarik dengan temanya. Temanya tuh pokok-pokok haluan negara tanpa amandemen.
Ini sepertinya cocok dengan kondisi ketatanegaraan kita. Nanti ke depannya seperti apa dan
Kenapa berinisiatif untuk memilih tema tersebut, Pak? Ya, ketika suatu hukum mengalami

Itu sebuah keniscayaan karena beranjak pada kepemimpinan nasional.
Yang sudah beberapa.
Presiden-presiden selanjutnya itu berjalan tanpa perencanaan jangka panjang yang baik.
Sehingga tidak ada kesinambungan dan keberlanjutan dari program-program dari satu kepemimpinan yang satu.
Dengan kepemimpinan presiden berikutnya.
Sehingga tidak sedikit uang masyarakat atau uang rakyat yang dipungut melalui pajak.
Sen demi sen itu kemudian menjadi mubazir.
Karena berbagai proyeknya jadi mangkrak.
Implementasi harapannya seperti apa ke depan?
Kami di MPR mengalami kebuntuan untuk menghadirkan PPHN melalui amandemen terbatas.
Maka karena itu sering kali dicurigai bahwa kita akan merubah.
Periodisasi dan seterusnya, maka kita mencari terobosan lain.
Dan ternyata hasil penelitian saya menemukan pintu-pintu yang bisa kita pakai.
Jadi jujur aja ini penelitian ini saya lakukan.
Pilihan disertasi saya lakukan karena saya penasaran apa iya.
Yang ada jalan lain, ternyata saya menemukan.
Banyak jalan, setidak-tidaknya ada dua jalan yang bisa kita lakukan.
Yang tadi itu konvensi ketatanegaraan.
Selanjutnya ini akan menjadi referensi kah atau seperti apa, Pak?
Ya, kita harapkan dalam waktu dekat kita sudah bisa menyelesaikan PPN tanpa amandemen.
Karena sejak 3 periode lalu ini sebenarnya sudah bergulir.
Tapi selalu.
Pemerintah kembali.
Mudah-mudahan sekarang ketika semua masyarakat merasa membutuhkan.
Maka ini akan mudah kita dorong.
Tadi kan serius nih Pak ya, kan ada pepatah di balik pria yang sukses.
Ada wanita yang mendukung.
Pak, ini support system Bapak pasti ya, Pak ya.
Bisa sedikit ceritain?
Ibu saya yang sangat mensupport.
Saya dibesarkan oleh single parent, oleh ibu saya ini.
Sejak saya SMP kelas 3.
Ya.
Lalu kalau ibu anak-anak saya ada Bu Leni, ada Bu Dewi.
Dia dengan 8 anak yang sekarang mengisi kehidupan saya sehari-hari, ditambah 5 cucu.
Ya, ini merupakan suatu Anugerah surga yang datang lebih awal buat saya.
Pak dulu pernah katanya jadi penjual sayur atau gimana sih, Pak?
Perjalanannya ini kan. Yes.
Mulai karir karena memang sudah tidak lagi mempunyai orang tua laki-laki yang mencari nafkah.
Maka Ibu hanya kerja keras menjual aset yang ada.
Kalau masih ke tanah di Salatiga untuk bayar uang kuliah yang pertama.
Jadi saya kuliah itu hanya bayar satu kali uang kuliah.
Selanjutnya saya bisa cari sendiri, yaitu dengan memulai berbagai usaha-usaha ya.
Menurut saya sebetulnya bisa dilakukan oleh banyak orang.
Mencari suatu barang di tempat yang dijual orang lebih murah.
Dan kita mencari tempat yang orang mau lebih mahal.
Itulah selisih, itulah laba yang bisa kita kumpulkan secara perlahan-lahan.
Untuk menjadi modal yang bisa bergulir kemudian menjadi besar.
Misalnya belanja di Bekasi langsung ke petani.
Kita jual di perkotaan, tentu orang perkotaan mau membeli lebih mahal.
Sehingga selisihnya itulah yang menjadi keuntungan bagi kita.
Nah, itu semua simpel.
Kalau jadi jurnalis kangen gak sih Pak jadi wartawan juga?
Jadi naluri saya sebagai wartawan jurnalis tetap ada.
Karena berbagai peristiwa yang ada di sekeliling saya.
Baik yang saya lihat maupun saya baca.
Itu selalu menggelitik saya untuk melakukan tulisan minimal suatu opini.
Karena saya memiliki tekad satu minggu harus satu tulisan.
Maka setiap minggu tulisan-tulisan itu mengalir.
Jadi tiap hari itu pasti saya akan melihat satu peristiwa.
Saya catat sebagai footnote ya.
Yang kemudian saya kembangkan dan saya kaitkan dengan peristiwa-peristiwa.
yang kebelakang dan ke depan
Belakang maupun perkiraan ke depan. Bapak kan kayaknya serius, Pak. Tadi saya lihat Bapak gandeng ibu.
Ini romantis ya, Bu. Ibu manja nggak sih, Bapak sebenarnya?
Ibu? Masih manja, suka masih meluk-meluk.
Tadi digandeng loh aku. Pindah kayak ini.

Harus ada. Alhamdulillah Allah memberikan apa yang dia cita-citakan. Amin.
Kalau Bu Dewi ini yang menarik Pak Bamsoet tuh di rumah gimana sih, Bu?
Tadi kan kelihatannya harus belajar gitu ya, serius.
Serius yang kamu lihat.
Di rumah sih santai, nggak pernah bawa kerjaan.
Nulis buku ini kita nggak tahu.
Tahu-tahu dia udah selesai dengan setiap malam tuh pasti ngetik-ngetik walaupun di handphone. Jahil ya, Bu?
Bukan di laptop loh.
Tapi di handphone. Di handphone. Berarti main handphone orang kan main game.
Ya ini berkarya ya, berarti emang Bapak belajar belajar.
Sama tadi Bu katanya jahil ya?
Bener nggak sih?
Tanya deh langsung nih ke Bapak.
Bapak jahil, Pak. Jahilnya gimana nih, Pak?
Ini nanya bulan ini. Boleh.
Ini jahil nggak, Bu, Bapak?
Dirga, tadi Papi dibilang jahil.
Bener nggak sih Papi jahil?
Iya tuh, tuh Pak bener.
Kalau mau ke mana-mana bilangnya udah tutup, tokonya ditutup, tokonya di.
Apakah?
Pokoknya yang jaga sakit perut.
Begitu juga dengan sistem demokrasi yang kita anut hari ini.
Yang memaksa dan mendorong orang-orang.
Terutama yang mengejar jabatan-jabatan publik melalui pemilu.
Membutuhkan biaya yang sangat tinggi.
Dan sekarang sudah mengarah pada demokrasi transaksional.
jadi kita harus berhati hati
Berarti cita-cita tadi sempat mau jadi dokter.
Tapi akhirnya kenapa nggak jadi, Pak, jadi dokter?
Jadi memang keinginan waktu itu cita-cita dokter.
Tapi pada akhirnya faktanya.
Kuliah ya masuknya ekonomi, akuntansi.
Awalnya ekonomi ya, padahal bukan yang berbau politik ya Pak ya.
Ada tokoh inspiratif nggak sih Pak yang membentuk Pak Bambang saat ini? Ya.
Saya dari kecil senang baca biografi.
Utama, terus kemudian sejarah ya.
Nah, sosok yang sering saya baca itu dari mulai buku.
Apa bendera bukunya Bung Karno itu.
Saya mengagumi sosok tokoh Bung Karno.
Sampai hari ini pikiran-pikirannya.
Ya, filosofisnya, kepemimpinannya, kemudian visinya.
Dia visioner ya, jadi berpikir jauh ke depan.
Pada saat itu dengan keterbatasan informasi segala macam.
Tapi wacana dan wawasan beliau sungguh luar biasa ya.
Sebagai insinyur tapi menguasai lintas bidang gitu.
Pertama politik, sosial, budaya.
Bapak ini disertasinya soal hukum.
Berbicara mengenai hukum, saya pengen tahu nih.
Pandangan Pak Bamsoet soal hukum di Indonesia.
Bukan hanya Indonesia ya, salah satu ciri negara berkembang ya.
Hukum yang tidak pasti atau banyaknya ketidakpastian hukum ya.
Karena itu sangat tergantung kepada kehidupan sosial masyarakat setempat.
Kehidupan sosial para pemegang kebijakan hukumnya.
Dari mulai kepolisian, kejaksaan, hakim, itu tidak hanya di Indonesia.
Di beberapa negara juga, terutama negara berkembang itu masih sangat terasa.
Di negara maju juga dengan tingkatan berbeda adalah begitu-begitu.
Tapi justru itulah PR besar bagi bangsa kita.
Bagaimana kita menegakkan hukum dengan adil.
Kemudian eh,
Menimbulkan kepastian hukum.
Jadi hukum itu harus berlaku tidak hanya tajam ke bawah.
Tapi juga tajam ke atas.
Jadi hukum itu semua warga negara sama depan hukum.
Harusnya begitu, tapi faktanya ya memang masih ada hengki pengki dalam penegakan hukum.
Kemudian ketidakadilan yang benar.
Bisa disalahkan, yang salah bisa dibenarkan.

Ini kan juga baru-baru ini juga cukup banyak yang tersandung korupsi para pejabat negara, kemudian juga nilainya juga lumayan besar.
Bapak melihat seperti apa peran dari KPK? Apakah sudah
Rekomendasi KPK dalam kajiannya.
Itu mendorong pemerintah untuk menaikkan gaji yang tinggi.
Nah, itu dicontohkan dengan gaji para penyidik karyawan di KPK sangat tinggi.
Gaji pegawai KPK itu kalau tidak salah hampir sama sama gaji Kapolri.
Sama gaji kita yang di DPR 60-an juta ya.
Tapi itu gaji itu salah satu cara untuk memperkecil godaan.
Untuk melakukan tindakan-tindakan yang tak terpuji.
Begitu juga dengan sistem demokrasi yang kita.
Anut hari ini yang memaksa dan mendorong orang-orang.
Terutama yang mengejar jabatan-jabatan publik melalui pemilu.
Mulai dari kepala desa, bupati, gubernur, wali kota, dan seterusnya.
Itu mengumpulkan uang, mencari uang sebanyak-banyaknya.
Untuk bertarung di pemilihan langsung.
Nah, sistem pemilihan langsung yang kita pilih hari ini memiliki.
Membutuhkan biaya yang sangat tinggi dan sekarang sudah mengarah pada.
Nah, sehingga mana mungkin kita bisa berharap gubernur, bupati, wali kota.
Yang gajinya puluhan juta, mau langsung memikirkan rakyat begitu terpilih.
Padahal yang dia.
Keluarkan uang untuk menjadi bupati, wali kota, gubernur itu.
Di atas ratusan miliar.
Dari mana uangnya?
Pasti dari bohir atau sponsor.
Nah, sponsor ini nggak ada yang namanya makan siang gratis.
Sehingga dia harus membayar dalam apa istilahnya membayar bon-bon yang dia dapatkan.
Untuk mendapatkan jabatan tertentu itu.
Tidak dalam bentuk uang rata-rata, tapi dalam bentuk kebijakan.
Nah, kebijakan-kebijakan inilah yang kerap tidak pro rakyat.
Tapi pro pelaku-pelaku ekonomi yang telah menyokong keberhasilan ini.
Dalam meraih jabatan itu.
jadi apa yang harus dilakukan nih pak menurut pak denelam pak bangsut
Untuk meminimalisir korupsi di Indonesia.
Saya selalu mendorong kita evaluasi lagi sistem demokrasi kita hari ini.
Apakah lebih banyak manfaatnya, apa lebih banyak mudaratnya?
Kemarin ini lagi rame juga kan ya Pak polemik kemarin beberapa fraksi.
8 fraksi itu datang ke MK untuk mengajukan.
Memberikan berkas keterangan terkait proporsional pemilu-pemilu tertutup dan juga terbuka.
Gimana pandangannya, Pak?
Ya, kita masih menunggu keputusan MK, apakah nanti putusannya tertutup atau terbuka karena.
Sepanjang yang kita ketahui bersama bahwa tugas MK adalah melihat apakah ada ketidaksesuaian.
Dengan Undang-Undang Dasar.
Manakala bertentangan dengan Undang-Undang Dasar, maka akan diputuskan atau dikembalikan kepada yang tertutup.
Jadi lebih cocok mana nih Pak, terbuka atau tertutup di 2024?
Kalau kita mengacu pada sistem Jerman.
Dengan kombinasi itu seharusnya sudah bisa dilakukan kajian.
Ketika saya ketua DPR, saya pernah mendorong kajian ini, tapi kemudian tidak dilanjutkan.
Karena memang partai-partai lebih happy untuk yang terbuka.
Gitu. Terbuka ya Pak untuk saat ini. Oke Pak, jadi ketua DPR atau MPR Pak lebih asik?
Ya kalau namanya tugas negaraan nggak ada yang asik.
Cuma bedanya kalau saya di DPR itu mengatur lalu lintas secara langsung ya.
Agar tidak terjadi kemacetan, agar tidak terjadi tabrakan, dan menciptakan keselarasan atau jalan-jalan yang lancar.
Nah, begitu jadi ketua MPR, tugas saya sekarang hanya mengatur awan aja.
Mengatur cuaca agar tidak terlalu panas.
Agar tidak turun hujan yang banyak supaya tidak banjir.
Jadi mengatur cuaca agar iklim politik kita ini tetap teduh.
Kemudian Undang-Undang Dasar 45-nya dijalankan secara konsekuen oleh para penyelenggara negara.
Itu aja sebenarnya, menjaga konstitusi.
Mana Pak? DPR atau MPR Pak? Berapa?
Lebih powerful mana, ketua DPR?
Kalau powerful tentu DPR.
Karena langsung berkaitan dengan.
Pemerintah ya.
Karena MPR itu adalah menjaga semuanya, hanya menjaga cuaca saja.
Gitu. Ketua DPR udah, MPR udah, Pak.
Mau jadi presiden nggak sih Pak?
Jadi nggak mau ya Pak ya?
Saya lebih memilih membesarkan partai.
Karena menurut saya justru sumber.
Apa namanya, potensi sumber kepemimpinan bangsa ini, negara ini ada di partai politik.
Pak, ini menariknya kalau nama Pak Bamsoet juga dulu dikenal cukup vokal dalam membuka skandal Bank Century. Ya kalau.
Kalau kasus Bank Century itu kan kita awalnya menemukan suatu fakta.
Dugaan adanya penyimpangan dalam penyelamatan bank bermasalah waktu itu.
Dengan pelanggaran undang-undang perbankan dan lain-lain ya.
Nah, kemudian saya bersama 9 kawan yang lain menggagas tim 9 untuk mendorong hak angket Bang Senturi.
Nah, dalam sejarah Republik Indonesia baru kali itulah hak istimewa Dewan atau DPR kita pergunakan untuk melakukan penyelidikan.
Hak penyelidikan istimewa dewan.
Yang bisa memanggil siapa saja secara paksa apabila tidak datang.
Termasuk memanggil presiden waktu itu.
Nah, kemudian terungkaplah beberapa pelanggaran yang terakhir kita rekomendasikan kepada KPK untuk ditindaklanjuti.
Dan sudah ada beberapa yang diumumkan oleh KPK tersangkanya dan pihak-pihak yang diduga melanggar pasal 55.
Di Undang-Undang 55. Ya, turut serta.
Pasal 55 itu serta. Kalau pemilu serentak sama 3 periode itu gimana sih, Pak?
Enggak, saya nggak pernah menyampaikan gagasan atau usulan tiga periode.
Karena saya paham betul kalau itu akan melewati amandemen.
Nah, untuk menyelenggarakan amandemen itu bukan suatu pekerjaan yang mudah, ya, susah.
Karena apa? Karena harus diusul pertama oleh sepertiga anggota MPR yang jumlahnya 700.
Kemudian dalam hal pengambilan keputusan itu harus dihadiri oleh 2/3.
Nah, dua partai aja nggak hadir, nggak bisa diteruskan amandemennya, rapatnya atau pengambilan keputusannya.
Sehingga itu suatu hal yang tidak mungkin.
Kecuali ada konsensus nasional baru dan kita sepakat semua partai baru bisa.
Yang saya sampaikan adalah ketika itu ini kita masih dalam suasana recovery.
Dunia sedang diliputi krisis ekonomi yang luar biasa.

Coba kita pikirkan apakah sudah tepat waktunya, pemilu 2004 apakah tepat.
Kan cuma itu aja.
Masyarakat kita hari ini sudah sangat pragmatis sekali.

Rata sudah terpengaruh oleh dogma NPWP.
Ganteng, fansnya banyak.
Yang ketiga helpful, suka menolong. Iya.
Kebetulan saya bergabung dengan partainya Pak Bamsoet sebagai wakil ketua.
Partai Golkar kan partai membangun ya, partai bekerja, berkarya, cocok buat saya.
Sebagai ketua MPR, jelas dia berhasil menjadi pemimpin.
Yang bisa diterima oleh semua kalangan.
Dan itu akibat dari modal Pak Bamsoet yang humble, sangat terbuka.
Dan menyediakan waktu untuk komunikasi dengan baik dengan seluruh komponen.
Pak, ini ngelihat politik di Indonesia. Gimana Pak persiapan Golkar menuju 2024? Ya, kita.
Kita semua tingkatan sedang melakukan konsolidasi besar-besaran.
Ketua Umum sudah mulai berkeliling dan kita semua sedang mempersiapkan.
Masing-masing dapil caleg-caleg kita untuk turun lebih sering ke bawah.
Kalau kemarin turunnya 40%, sekarang udah mulai gas 60%.
Tahun depan harus gas mulai 100% untuk merebut hati rakyat.
Nah, persaingan ke depan bukan persaingan yang mudah.
Karena semua partai akan mengeluarkan effortnya.
Ini sudah sangat pragmatis sekali.
Rata-rata sudah terpengaruh oleh dogma NPWP.
Nah, ini yang membuat rusak demokrasi kita.
Tapi tidak bisa disalahkan.
Sulit. Jadi karena dari beberapa case itu tidak bisa lagi kita hanya sekedar idealis.
Tapi juga harus ada isi tasnya.
Jadi tidak cukup.
Integritas, tidak cukup popularitas kalau nggak ada isi tas.

Sejak 2 tahun lalu.
Calon presiden Partai Golkar adalah Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto.
Airlangga. Lalu Pak, ini untuk targetnya sendiri di 2024 Partai Golkar.
Bapak sendiri kan dapilnya di Kebumen, Purbalingga.
Targetnya berapa, Pak?
Ya tentu kalau target partai kita menang.
Bisa mengalahkan PDIP ya.
Bisa mengalahkan PDIP.
ya itu kan targetnya
Target kan supaya kita semua semangat. Ya.
Bahwa nanti hasilnya seperti apa, ya kita serahkan pada waktu dan rumput yang bergoyang.
Itu capres Pak, untuk wapresnya sendiri udah ada nama belum Pak?
Wapres, kita belum berpikir Golkar memilih Wapres.
Kita menjalankan keputusan di Rapimnas dan Munas itu bahwa calon Partai Golkar adalah ketua umum.
Belum ada koreksi.
Pak, ini menarik. Golkar banyak kader-kader baru, Pak.
Dari PSI ya, sebut saja Rian Ernest.
Kemudian yang baru-baru ini Pak Ridwan Kamil bahkan langsung jadi waketum.
Ya menurut saya wajar-wajar saja.
Artinya Golkar butuh darah segar.
Golkar butuh tokoh-tokoh baru yang mampu mendulang suara sebagai vote.

Orang-orang yang tadinya tidak tertarik masuk partai, tapi kemudian sekarang tertarik untuk berpartai.
Untuk mengabdikan dirinya kepada masyarakat, kepada bangsa dan negara.
Salurannya kan partai politik.
Berarti takut kalah popularitas nggak sih Bapak?
Ya dengan enggak, udah otomatis.
Jadi semua partai akan dihadapkan pada suatu kondisi.
Masuknya kader-kader baru yang mengalahkan popularitas tokoh-tokoh lama yang sudah berjuang mati-matian puluhan tahun.
Itu biasa saja di partai.
Terus Bapak juga ini kayaknya sudah mendeklarasi atau
Mempunyai kecenderungan mendukung Gibran di DKI.
Udah ada obrolan kah, Pak? Ya.
Waktu saya bertemu dengan Mas Gibran ya di Solo.
Bersama dengan pengurus IMI Jawa Tengah.
Kan beliau diminta untuk jadi Ketua Dewan Pembina IMI Jawa Tengah.
Saya melihat Solo di tangan Gibran ini dalam beberapa waktu.
Sangat mengalami kemajuan yang pesat.
Baik ke dalam.
Maupun ke luar negeri. Dia punya visi.
Beliau ini punya visi.
Diberi kesempatan yang
Lebih tinggi lagi, saya yakin dan percaya.
Dengan effort yang dia miliki.
Itu pasti akan.
Tanggapannya Mas Gibran sendiri gimana, Pak?
Ada kecenderungan mau juga atau? Nggak.
Saya nggak melihat.
Gestur yang iya atau tidak.
Datar saja, artinya dia sendiri.
Fokus saya lihat dari gesturnya.
Ingin fokus dulu, membuktikan dulu.
Akan dia lewati.
Pak, ini mungkin pemilu 2024.
Pandangannya seperti apa nih Pak terakhir? Pemilu.
Ini menarik menurut saya karena.
Sehingga semua orang merasa.
Punya hak, semua orang merasa.